Terkait dengan verifikasi faktual partai politik calon peserta pemilu 2024. Adapun pelapor didampingi oleh 7 dari 10 kuasa hukumnya. Sidang perdana ini digelar dengan
Agenda mendengarkan dalil dari pelapor. Pelapor mempersoalkan tidak transparannya KPUD Sulawesi Selatan saat menggelar rapat pleno rekapitulasi verifikasi faktual perbaikan data parpol pada 10 Desember lalu. Selain warga, wartawan dilarang masuk saat proses
Langsung. Selanjutnya ada dugaan intimidasi terhadap anggota KPUD di Kota Makassar, Gowa, Pangkep, Barru, dan Bantaeng yang terekam di media sosial. Sebaliknya, apa yang diutarakan pelapor dibantah terlapor, yang bahkan meyakini telah melakukan prosedur sesuai.
Dengan undang-undang yang berlaku. Jadi apa yang didalilkan pelapor itu kami bantah dengan dalil yang saya kira sesuai dengan peraturan perundang-undangan. Dan kita akan lihat nanti di pembuktian dan hasilnya pada proses sidang yang dilaksanakan oleh Bawaslu. Bagi pelapor, bantahan terlapor merupakan putusan yang tidak
Mengikat publik karena sifatnya internal. Bantahan-bantahan bahwa diatur khusus dan sebagainya, yang dia pakai dalil itu adalah surat keputusan. Itu mekanisme surat keputusan itu secara hukum hanya berlaku di internal mereka, tapi kemudian yang dia harus tunduk pada peraturan perundang-undang mulai dari Undang-Undang Pemilu dan peraturan pelaksanaan di tingkat KPU. Sementara itu, majelis sidang masih menunggu bukti yang menguatkan laporan pelanggaran administrasi pemilu. Untuk kasus ini kita berpatokan dulu pada laporan pelapor. Jadi apa yang didalilkan oleh pelapor tadi seperti teman-teman saksikan sendiri, ada beberapa hal yang didalilkan oleh pelapor dan disertai dengan bukti-bukti dan lain-lainnya, dan juga terlapor sudah memberikan jawaban. Jadi kita fokus di situ, nanti kita lihat pada sidang berikutnya.
Sidang akan dilanjutkan pada Selasa pekan depan.
Dengan agenda pemeriksaan bukti.